Pasangan ganda campuran Indonesia Tontowi Ahmad dan Liliyana Natsir berhasil melaju ke babak semifinal bulu tangkis Olimpiade 2016.
Setelah mengalahkan rekan senegara Praveen Jordan Debbie Susanto pada perempat final.
Owi dan Butet yang unggul dalam pengalaman menang 2 set langsung 21-16 dan 21-11 atas juniornya Praveen dan Debbie yang baru pertama kali tampil pada Olimpiade.
Penempatan bola Owi dan Butet berhasil membuat ritme permainan Pravin Debbie buyar.
Pada babak semifinal, Owi Butet akan berhadapan dengan unggulan pertama asal Tiongkok Zhang Nan dan Zhao Yunlei.
Inilah pertandingan ke-18 untuk kedua pasangan dan rekor pertemuan Owi Butet tertinggal 5-13 oleh wakil Tiongkok.